Penggemar novel seri Supernova Dewi Dee Lestari kini sudah bisa membaca akhir dari rangkaian cerita fiksi ini.
Setelah menelurkan 5 novel Supernova, kini Dee Lestari hadir dengan seri keenamnya yang berjudul Intelijensi Embun Pagi.
Tahun sudah perjalanan kisah Supernova yang begitu fenomenal.
Lalu apa yang ditawarkan di seri pamungkasnya ini?
Konflik yang terjalin, teori-teori sains yang ikut menjadi bagian cerita, dan imajinasi Dee berhasil membius penggemarnya.
Hingga akhirnya, novel ini mendapat tawaran produser untuk diangkat ke layar lebar pada 2014 lalu.
Dewi Dee Lestari memulai proyek Supernova pada 2001.
Novel ini berkisah tentang Dimas dan Ruben yang bertemu saat berkuliah di Amerika Serikat.
Pertemuan mereka berujung pada ikrar 10 tahun kemudian mereka akan membuat karya gabungan antara sains dan sastra.
Dewi memilih Intelijensi Embun Pagi sebagai judul seri pamungkas.
Ini cerita puncak pertemuan semua karakter yang sudah berkumpul dari buku 1 sampai 5. Ini ketemunya di sini.
Jadi banyak petualangan.
Banyak twist, banyak apa namanya? Kalau istilah saya begitu dari halaman pertama kita udah gaspol gitu.
Udah nggak ada lagi, karena saya udah menyelesaikan PR-PR kayak perkenalan karakter yang mendalam dan sebagainya, itu udah saya selesaikan di buku-buku sebelumnya.
Jadi sekarang ini udah tinggal petualangan mereka aja semua gitu.
Merangkum 15 tahun perjalanan Supernova, peluncuran buku ini melibatkan sejumlah selebritas seperti Chicco Jerikho, Joko Anwar, Dinda Kanyadewi, dan Amanda Zevanya.
Jenius sih menurut aku. Jadi dari situ terbukti bahwa seorang Dewi Lestari bukan hanya penulis yang mencurahkan isi hati, tapi benar-benar niat antara hati dan pikirannya gitu dan logikanya.
Risetnya kan pasti matang banget kan. Serial Supernova ini apa ya? Komplit.
Disipliner ilmu gitu loh. Jadi bukan hanya perihal kehidupan manusia kayak jatuh cinta, drama keluarga, pencarian jati diri, tapi digabungkan juga dengan ilmu-ilmu, ada fisikanya.
Aku sering bertanya-tanya siapa Supernova sebenarnya.
Supernova adalah satu dari sekian karya Dee yang melambungkan namanya dalam jajaran penulis berbakat tanah air.
Saat ini, Intelijensi Embun Pagi sudah terjual 13.000 kopi.
Beberapa karya Di yang lain seperti Filosofi Kopi,
Recto Verso, dan Perahu Kertas juga meledak di pasaran dalam bentuk novel, film, hingga soundtrack.
Gria Putri, Jakarta.